Komisi Nasional Hak Asasi Manusia Komnas HAM mengaku akan memeriksa sebanyak 15 unit telepon genggam.
Yang sebelumnya telah dikumpulkan oleh pihak tim Siber Bareskrim Polri terkait dengan tewasnya Brigadir Yosua Hutabarat.
Dari 15 telepon genggam disebutkan telah selesai diperiksa dan 5 lainnya masih dalam tahap proses.
Pemeriksaan terkait 15 telepon genggam disampaikan oleh pihak Komnas HAM pada hari Senin.
Dan menjadi agenda kegiatan pada Selasa 9 Agustus hari ini.
Pihak Komnas HAM mengaku dari data pemeriksaan 15 HP dinilai penting untuk mengkonfirmasi.
Keterangan yang sebelumnya sudah dikumpulkan oleh pihak Komnas HAM.
Seperti melakukan sinkronisasi informasi data, dokumen, foto, video, rekam digital percakapan, hingga nomor kontak.
Namun pihak Komnas HAM belum memberikan informasi lebih rinci terkait siapa saja pemilik dari 15 HP.
Yang disebutkan disita untuk diperiksa.
pemeriksaan terkait lima belas telepon genggam disebutkan telah selesai diperiksa dan lima lainnya masih dalam tahap proses

pemeriksaan terkait lima belas telepon genggam disebutkan telah selesai diperiksa dan lima lainnya masih dalam tahap proses
Hari ini rencananya Komnas HAM akan mendalami informasi dari materi siber yang sudah diperoleh.
Seperti percakapan dari pihak yang diduga terlibat hingga CCTV terkait dengan tewasnya Brigadir Yosua Hutabarat.
Kita tergabung dengan koresponden CNN Indonesia Teddy Zuhari di Gedung Komnas HAM Jakarta Pusat.
Selamat pagi, Teddy.
Bagaimana update informasi terbaru dari Komnas HAM terkait dengan tewasnya Brigadir Yosua? Selamat pagi Reza, betul sekali bahwa hari ini agenda yang akan dilakukan oleh pihak Komnas HAM sudah menyampaikan bahwa hari ini Komnas HAM akan memeriksa atau memberikan pelaksanaan pemeriksaan 15 HP yang sudah diperiksa oleh tim Cyber Bareskrim Mabes Polri, di mana
Disebutkan memang dari 15 HP ini atau telepon genggam ini, 10 sudah menjalani proses pendalaman.
Informasi dan 5 lainnya masih tengah dikumpulkan informasi-informasi lainnya.
Apa saja yang dikumpulkan tadi memang disebutkan seperti misalnya data, dokumen, foto, video, rekam jejak percakapan digital.
Termasuk juga mengumpulkan nomor-nomor kontak yang dianggap punya keterkaitan informasi dari peristiwa terbunuhnya.
Brigadir Nofriansyah Yosua Huta Barat pada 8 Juli.
Lalu di rumah dinas dari Irjen Verdi Sambo.
Dan Reza, tadi pagi ini baru saja kami sempat meminta keterangan dari Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan Damanik.
Yang menyebutkan bahwa 15 handphone ini di antaranya dimiliki oleh Verdi Sambo, kemudian juga Brigadir Yosua.
Termasuk juga handphone yang dimiliki oleh Barada Eliazar dan juga pihak-pihak terkait lainnya.
Tapi memang masih terus didalami.
Tidak dijelaskan rinci siapa saja pemilik jelas atau nama-nama pemilik dari ini.
Tapi yang saya sebutkan tadi, di antara 15 handphone tadi adalah milik dari Verdi Sambo.
Kemudian juga milik dari Brigadir Yosua, Barada Richard Eliezer dan juga Barada Ricky.
Yang dua nama terakhir yang saya sebutkan tadi saat ini sudah menjadi tersangka.
Dan kemarin komisioner dari Komnas HAM Hoirul Anam juga menjelaskan bahwa selain menyebutkan agenda
Hari ini bahwa kemarin pihak Komnas HAM juga melakukan pemeriksaan ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Di mana di sana pihak Komnas HAM ingin mencocokkan data yang sudah dikumpulkan 2 hingga 3 minggu sebelumnya.
Terkait tewasnya Brigadir Yosua.
Terutama mereka ingin mencari tahu informasi yang sudah diberikan pihak keluarga korban yang ada di Jambi.
Mengenai luka-luka yang ada di tubuh dari Brigadir Yosua Hutabarat ini.
Yang kemarin disebutkan oleh Hairul Anam, mereka konfirmasi di pihak Rumah Sakit RS Polri Jakarta.
Dan memang kalau kita lihat perkembangan penanganan kasusnya, Reza,
Brigadir, maksud saya Barada Richard Eliezer ini di awalnya mengaku melakukan penembakan.
Kemudian menarik berkas berita acara laporannya dan juga mengganti pengacaranya.
Dan Baradae sudah mengajukan diri juga untuk menjadi justice.

Di mana dia akan menyampaikan informasi informasi terbaru ini juga ditanggapi oleh pihak Komnas HAM.
Apakah kemudian Komnas HAM ini akan memanggil ulang pihak dari Barada Richard Eliezer?
Pihak Komnas HAM mengatakan mereka tentu akan memanggil ulang untuk mencocokkan informasi-informasi.
Yang sudah didapatkan, misalnya saja termasuk menyandingkan alat bukti dengan informasi-informasi.
Yang selama ini sudah dikumpulkan.
Tujuan besar yang disampaikan oleh pihak Komnas HAM adalah menemukan apakah memang dari peristiwa terbunuhnya.
Brigadir Yosua Huta Barat ini memang ada indikasi ditemukan pelanggaran hak asasi manusia.
Dan berikut statement atau keterangan dari Khairul Anam, komisioner dari Komnas HAM.
Sebenarnya ada dan tiada pernyataan dari.
Pengacara kami sudah mengagendakan itu.
Karena sekali lagi kan kami melakukan apa yang sudah kami dapat, kami sandingkan dengan keterangan yang lain.
Kami sandingkan dengan alat bukti yang lain, nah itu memang memerlukan satu proses pendalaman berikutnya.
Itu yang sudah kami lakukan. Ternyata kan perkembangannya seperti yang kita ketahui sangat cepat. Ya.
Terus ada pengacaranya E yang awalnya mengundurkan diri terus ganti pengacara yang baru.
Kami nggak mendapatkan apa pun statement dari pengacara.
Yang baru yang ditujukan langsung pada Komnas HAM.
Tapi memang Komnas HAM ya ketika menyandingkan persesuaian keterangan mereka dengan alat bukti.
Terus keterangan para ajudan dengan keterangan-keterangan yang lain.
Maupun juga dengan alat bukti yang lain, memang kami memerlukan untuk mendalami ulang.
Reza, sedikit juga saya tambahkan dari apa yang disampaikan.
Oleh pihak Komnas HAM pada hari Senin kemarin bahwa dari penanganan perkembangan kasus ini.
Pihak Komnas HAM juga melihat bahwa untuk pertama kalinya istri dari Ferdy Sambo sudah muncul ke hadapan publik.
Di mana pada hari Minggu istri Verdi Sambo, Putri Candrawati, datang ke Makobrimob untuk menjenguk suaminya.
Namun tidak mendapatkan izin.
Nah, ini yang kemudian dilihat oleh pihak Komnas HAM, apakah dalam waktu dekat akan juga memintai keterangan dari istri Ferdy Sambo.
Dikatakan oleh pihak Komnas HAM mereka sedang menyusun agenda untuk melakukan pertemuan dan meminta keterangan dari istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi.
Dan juga dalam meminta keterangan nanti pihak Komnas HAM juga akan melibatkan Komnas Perempuan.
Ini dimaksudkan karena pihak Komnas HAM juga menghormati dari pihak pengadu atau pelapor.
Yakni Putri Candrawati yang dalam hal ini mengaku sebagai korban pelecehan.
Seksual. Inilah yang disebut.